Cloud kitchen lahir karena kebutuhan masyarakat dalam memesan makanan secara praktis.
Ternyata pada waktu ngelihat berita yang clear.
Itu sebenarnya menyenangkan sih.
LKPN yang tidak benar.
Karena memang biasanya orang kebakaran itu mereka lari.
Dan ini sangat membantu untuk menciptakan peluang kerja baru.
Itu maknai bahwa dia akan bertarung di DKI.
tapi perintah sangat ecosystem
Maka kita akan memberikan enrichment.
Kaldu ini boleh kaldu ayam, kaldu sapi, atau kaldu jamur juga boleh.
Dan juga mengandalkan kecepatan para pemain-pemainnya.